Pemerintah Provinsi Kalimantan Barat menetapkan wabah rabies sebagai kejadian luar biasa.
Sejak Februari 2015 tercatat 20 orang meninggal akibat gigitan anjing rabies.
Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan meminta warga meningkatkan kewaspadaan.
Dan warga yang memiliki anjing untuk mengandangkan anjingnya.
Setelah mendapat laporan korban meninggal dunia akibat rabies.
Petugas Dinas Peternakan dan Kesehatan Sintang, Kalimantan Barat.
Langsung mendatangi rumah-rumah warga yang memelihara anjing.
Selain mendata jumlah warga yang digigit anjing,
Petugas juga mencatat jumlah anjing yang dipelihara.
Rata-rata warga setempat memelihara 4 hingga 8 ekor anjing per kepala keluarga.
Pendataan populasi anjing diperlukan untuk menyediakan stok vaksin anti rabies.
Dua desa yang menjadi prioritas saat ini adalah Desa Kupanjaya dan juga Pudau Bersatu.
kupanjaya dan pudau bersatu
Seorang warga di Desa Kupanjaya meninggal dunia.
Setelah digigit anak anjing peliharaannya yang dibeli dari Kabupaten Melawi.
Di Melawi sendiri tengah terjadi wabah rabies.
Sebelum mati dia agak garang, dikasih makan pun dia mau gigit.
Gigit-gigit orang. Nah, menggigit. Ini malah udah gigit bapak ini udah digigit. Sama anaknya.
Istri saya korban juga nih, tangan saya nih.
Tapi udah dipesan saya. Udah.
Petugas juga melakukan vaksin massal semua anjing yang dimiliki warga untuk menekan wabah rabies.
Sayangnya, banyak warga yang enggan anjingnya.
Disuntik vaksin dengan alasan anjing akan mati atau malas diajak berburu.
Itu menandakan bahwa kesadaran masyarakat masih kurang dalam hal melalu lintaskan hewan.
Karena kita tahu bahwa suatu penyakit khususnya rabies ini ditularkan melalui masuknya anjing dari luar.
Jadi kalau kesadaran masyarakat sudah tinggi, dia tidak akan memasukkan anjing dari luar.
Sejak ditetapkan kejadian luar biasa pada Februari 2015.
Dan diperpanjang hingga Juni 2016.
Sudah 20 orang meninggal dunia akibat rabies.
Rata-rata korban meninggal dunia adalah anak-anak.